Calon Wakil Gubernur Kalimantan Timur Nusyirwan Ismail.
Senin siang meninggal dunia di Rumah Sakit Abdul Wahab Syahrani, Samarinda.
Wakil Wali Kota Samarinda nonaktif itu meninggal setelah 3 hari koma di rumah sakit.
Usai berkampanye di pedalaman Kalimantan Timur.
Keluarga calon wakil gubernur Kalimantan Timur, Nusyirwan Ismail.
Berkumpul di ruang ICU Rumah Sakit Umum Abdul Wahab Syahrani Samarinda.
Nusyirwan Ismail yang merupakan pasangan calon wakil gubernur nomor urut 1.
Dengan Andi Sofian Hazam itu meninggal dunia pukul 12.30 WITA.
Nusyirwan Ismail meninggal usai koma 3 hari akibat stroke pecahnya pembuluh darah di kepala.
Nusyirwan Ismail yang merupakan wakil wali kota nonaktif Samarinda itu.
Dirawat sejak Jumat kemarin.
Sebelum terkena stroke, calon wakil gubernur ini kampanye hingga 3 hari di pedalaman Kalimantan Timur.
Saat kampanye di Desa Muara Muntai, Nusyirwan mengeluh sakit kepala dan kelelahan.
Ia kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Abdul Wahab Syahrani, Samarinda.
Bisa tahu pembuluh darah kita di atas ini apakah bisa kelihatan sudah menipis atau enggak, dan tekanan darah yang terus meninggi bisa menyebabkan pecah. Itu tidak bisa akan dideteksi, Pak. Jadi waktu diperiksa di sini kan EKG-nya, kemudian laboratoriumnya, semua. Pak, artinya yang selama dioperasi sini sampai sekarang belum sadar waktu itu ya, Pak?
Nusyirwan diketahui memiliki jadwal kampanye yang padat.
Di sejumlah desa di Kabupaten Kutai Barat dan Kutai Kartanegara.
Sejak 21 Februari 2018 lalu.
David Andriawan, Samarinda.